Pertamina akan membangun stasiun pengisian listrik umum atau SPLU.
Pasalnya kendaraan ramah lingkungan berbasis energi listrik diharapkan.
Sudah hadir di Indonesia pada 2000.
Bisa plug-in hybrid, bisa baterai electric vehicle, bisa nanti mengarah ke fuel cell dan sebagainya.
Kan kita lihat nih, teknologi kan berkembang terus.
Nah, kalau kita lihat belajar dari misalnya Amerika Serikat, mereka ujungnya itu sebenarnya fuel cell.
infrastruktur yang lebih baik untuk menjaga keuntungan
Listrik.
Seperti salah satu perusahaan plat merah di sektor migas Pertamina.
Yang memperkenalkan stasiun pengisian listrik umum atau SPLU.
Pada Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS 2018 beberapa waktu lalu.
Pertamina akan menghadirkan infrastruktur penyedia sumber tenaga listrik dengan mengandalkan panel surya.
Pada tahap awal, Pertamina akan menggabungkan SPLU bersama SPBU yang sudah ada.
Pertamina juga menggandeng salah satu brand otomotif asal Jerman, yakni BMW.
Untuk mengkaji kebutuhan listrik pada kendaraan berbasis hybrid dan electric vehicle atau EV.
Pertimbangan bisnis nanti akan menentukan lain ya, tapi kita akan coba di SPBU dulu.
Kemudian nanti ke depannya kita bisa mendekati konsumen, bisa di kantor, bisa di tempat lain.
Yang lebih fleksibel lah, di mana customer ada.
Di mana customer ada. Itu tanggal 26.
Yang di Kuningan itu ya, Pak? Ya.
Nanti dalam rangka Hari Pertambangan.
Pak, maaf Pak, yang tadi 2 menit bisa berapa?
Itu kalau yang 150 kVA itu pengisiannya 2 menit.
Ke depan tuh full electric, tapi untuk menuju ke full electric itu kita di intermediate ini adalah plug-in hybrid gitu ya.
Yang dilakukan oleh Pertamina dan BMW ini adalah transfer teknologi.
Jadi kita kembangkan, kita riset berdasarkan kebutuhan dari konsumen seperti apa.
Kita juga harus lihat dari kendaraannya apa.
Kalau kita bicara yang baru diluncurkan BMW kemarin, BMW i8 Roadster.
Bisa sampai 53 km.
Jadi kita lihat juga dari kendaraannya seperti apa.
Saat ini kendaraan listrik masih baru.
Dan kemudian masih dilakukan riset berdasarkan kebutuhan pelanggan seperti apa.
Bersama BMW Group Indonesia, Pertamina direncanakan akan membuka SPLU pertamanya pada September 2018.
Cihias di Kuningan, Jakarta Selatan.
Langkah Pertamina menggandeng BMW merupakan
Awal untuk menghadapi pergeseran tren dunia otomotif global.
Yakni dari bahan bakar minyak yang mulai bergeser ke energi terbarukan.
Yakni menuju realisasi hadirnya kendaraan listrik di Indonesia pada 2025 mendatang.